Banyak pihak yang sebenarnya juga punya tanggung jawab terkait pengawasan keselamatan.
Esensinya adalah bagaimana kita bisa mengurangi mobilitas.
Kepada bagaimana menaikkan GDP.